Perusahaan gabungan dari Jerman dan Amerika.
Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Telah menyampaikan proyeksi pengadaan vaksin pada 29 Desember lalu.
Sejauh ini sudah ada 4 produsen vaksin yang telah dan akan bekerja sama dengan Indonesia.
Perusahaan farmasi asal Tiongkok tersebut telah mengirimkan.
Tiga juta dosis vaksin CoronaVac dalam bentuk jadi.
Vaksin ini akan digunakan untuk memvaksinasi 1,3 juta tenaga kesehatan di 34 provinsi.
Setelah izin penggunaan darurat atau Emergency Use Authorization diterbitkan Badan POM.
Setelah itu secara bertahap mulai Januari 2021 hingga Januari 2022.
Akan datang 140 juta vaksin dalam bentuk curah.
Vaksin tersebut kemudian diproduksi Bio Farma menjadi 122,5 juta vaksin siap pakai.
Selanjutnya adalah AstraZeneca.
Bio Farma telah menandatangani perjanjian pembelian dengan perusahaan asal Inggris tersebut.
Dengan jumlah 50 juta dosis plus opsi penambahan 50 juta dosis lainnya.
Vaksin dengan nama AZD1222 ini direncanakan akan tiba di Indonesia pada April.
2021 hingga Maret 2022.
Perusahaan farmasi asal Amerika Novavax juga telah melakukan
Pengadaan vaksin dengan Indofarma. Pemerintah memesan 50 juta dosis.
Dengan opsi penambahan 80 juta.
Vaksin kerjasama Pfizer dan BioNTech.
Rencananya pada awal bulan Januari 2020.
Pemerintah akan menandatangani kesepakatan.
Dengan perusahaan asal Amerika dan Jerman tersebut.
Untuk mendatangkan 50 juta dosis vaksin.
Dengan opsi penambahan 50 juta lainnya.
Vaksin dengan nama Tozinameran.
Kemungkinan akan tiba di Indonesia pada kuartal 3 2022.
Hingga kuartal pertama tahun 2020.
Selain vaksin dari empat perusahaan tersebut,
Indonesia juga telah mengajukan untuk mendapatkan program vaksin COVAX.
Program yang diinisiasi WHO dan Aliansi Vaksin Gavi ini.
Memungkinkan setiap negara untuk mendapatkan akses.
Terhadap vaksin gratis yang telah lolos uji klinis.
Program vaksinasi sendiri dibagi dalam dua gelombang.
Gelombang pertama dilaksanakan pada Januari hingga April 2020.
Bagi 1,3 juta tenaga kesehatan.
Serta 21,5 juta orang lanjut usia.
Atau berusia 60 tahun ke atas.
Semuanya tentu saja dilakukan.
Setelah dipastikan keamanan dan efektivitasnya oleh Badan POM.
Gelombang kedua vaksinasi direncanakan dilakukan.
Mulai April 2021 hingga Maret.
2022. Vaksinasi.
Akan dilakukan terlebih dahulu pada masyarakat rentan.
Yang berada di wilayah dengan penyebaran COVID-19 tertinggi.
Disusul kemudian kepada masyarakat lainnya.
Angga Putra, Nedi Pranedia, Jakarta.